Kebijakan moneter negara maju yang beragam dalam menghadapi dinamika ekonomi global.
Menjadi bagian dalam pembahasan para gubernur bank sentral yang tergabung dalam.
Pertemuan Eksekutif 11 Bank Sentral se-Asia Timur dan Pasifik atau EMEAP.
Menyepakati penguatan kerjasama regional.
Masih dalam rangkaian kegiatan yang sama,
Bank Indonesia juga mengadakan seminar internasional bersama Federal Reserve Bank of New York.
Gubernur Bank Indonesia Agus Dewi Martowardojo membuka seminar.
Sekaligus menyampaikan keynote speech yang pertama.
Would encapsulate three areas.
First, pursuing growth objective after the crisis.
Where factors impeding the global economy will be discussed.
Second, monetary policy trade-offs.
In the open economy, where challenging stemming from divergent.
Monetary policies, linkages between economic and financial cycles.
With capital flow reversal risk and new rules of exchange rate in external.
Achieving financial stability in period of monetary policy divergence, in which important.
Issues such as policy responses to promote financial stability, trade-off.
Between financial sector reform and growth.
Country experiences with macroprudential tools will be deliberated.
Keynote speech selanjutnya disampaikan oleh Presiden Federal Reserve Bank of New York, William C. Dudley.
Dudley menyampaikan mengenai beragamnya kebijakan ekonomi dan moneter.
Yang didominasi negara-negara ekonomi terbesar di dunia dapat menimbulkan risiko tersendiri.
Hal itu menjadi tantangan bagi pembuat kebijakan di negara-negara timur maupun barat.
Untuk menyusun kebijakan yang bertujuan.
Mendukung pertumbuhan dan memitigasi risiko.
Sekaligus mempertahankan stabilitas moneter dan keuangan.
Take that into consideration in how we conduct and communicate monetary policy in the United
States. So to put it simply, monetary policy is a two-way street. We all need to be cognizant of that. Dalam salah satu sesi seminar,
Perry Warjiyo, Deputi Gubernur Bank Indonesia, turut menjadi moderator.
Sekaligus memberikan pernyataan penutup.
Seminar diisi oleh pembicara terkemuka dari berbagai negara.
Di antaranya Gubernur Reserve Bank of India Raghuram Rajan,
Dan mantan Gubernur Bank Negara Malaysia Zeti Akhtar Aziz.
Diharapkan seminar ini dapat memberikan masukan bagi tiap peserta dalam mengambil kebijakan.